Kesibukan melihat jadwal pertandingan adalah rutinitas bagi volunteer di gelaran SEA Games.
ke-32 Kamboja. Dalam SEA Games kali ini, ada ribuan volunteer yang terlibat dari berbagai negara.
Termasuk Indonesia. Tak terkecuali Fahri dan Fema. Kedua pemuda ini memutuskan mendaftar sebagai
Volunteer karena tertarik dengan event-event besar olahraga. Aku kan pernah ikut Asian Games 2018.
Terus yang para gamesnya juga aku ikut. Terus jadi kan ada grup tuh, grup yang dulu-dulu. Nah, mereka.
Share-share volunteer-volunteer, apa namanya, lowongan-lowongan volunteer gitu kan. Terus ya udah aku.
Kebetulan yang pengalaman lalu-lalu aku suka juga jadi volunteer gitu. Jadi ya pas ada bukaan SEA.
Games ini aku daftar gitu.
Saya di gimnastik, jadi LO tim Indonesia di gimnastik. Itu tuh aku kebetulan sebelumnya udah.
Pernah ikut beberapa event. Beberapa event itu tuh kayak ASEAN Para Games, terus ASEAN Para Games-nya.
Juga sama Formula E Jakarta E-Prix. Terus pengen nih coba event di internasional gitu, yang tapi di luar.
Indonesia. Terus aku coba daftar, yaitu salah satunya ini SEA Games di Kamboja. Kebetulan kemarin.
Alhamdulillahnya dapet, jadinya ya udah.
Bekerja di negeri orang bukan tanpa masalah.
Selain agenda yang padat, beberapa hal juga kerap merepotkan.
Kedua warga negara Indonesia saat menjalankan tugas.
Beda sih jelas bahasa ya, bahasa beda.
Aku sering banget dikira orang sini.
Terus sorry bukan orang Kamboja gitu.
Terus di sini juga kebetulan kan lagi heat wave juga.
Jadi cuacanya emang panas banget, beda banget sama di Indonesia gitu.
Itu sih yang paling beda kalau di Indonesia.
Ya cukup buat makan lah.
Sebenarnya sama aja karena kultur Kamboja dan Indonesia itu mirip.
Tapi yang agak susah itu di makanannya kan.
Karena makanan di sini tuh kayak kurang halal foodnya.
Jadi kayak agak susah untuk cari makan.
Jadi aku harus bawa bekal dulu ini dari hotel.
Kayak roti, kayak gitu-gitu buat makan siang sama malam.
Gelaran multi event sebesar SEA Games tidak bisa berjalan lancar.
Tanpa keseriusan semua pihak yang terlibat.
Termasuk volunteer yang bertugas memastikan kelancaran jalannya pertandingan.
Di setiap cabor maupun lokasi pertandingan.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.